Kita beralih ke berita selanjutnya. Partai Kebangkitan Bangsa (PKB) menilai kenaikan dana partai politik Rp1.000 per suara sah masih kurang.
Idealnya kenaikan sebesar Rp5.000 per suara sah disesuaikan dengan kebutuhan partai politik yang begitu besar.
Hal ini disampaikan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar atau Cak Imin usai menghadiri acara di Universitas Diponegoro Semarang pada Rabu siang.
Cak Imin mensyukuri kenaikan dana parpol sebesar 1.000 per suara sah karena bisa membuat parpol lebih berdaya.
Tapi kenaikan sebesar 10 kali lipat itu dianggap Cak Imin masih kurang.
Menurutnya idealnya dana parpol naik Rp5.000 per suara sah disesuaikan dengan kebutuhan partai untuk kaderisasi, operasional, dan penyiapan caleg yang memerlukan dana besar.
Dana parpol ya kita tentu bersyukur sehingga partai politik bisa lebih berdaya.
Malah kalau perlu harusnya disesuaikan dengan kebutuhannya.
Tapi oke lah, semua bergantung pada jumlah anggaran.
Harusnya 5 ribuan ya per suara.
Kenaikan bantuan dana parpol dari Rp108 per suara menjadi Rp1.000 per suara sah diakui oleh Menteri Koordinator Perekonomian Darmin Nasution masih dalam batas wajar.
Dan kenaikan hampir 10 kali lipat ini diyakini juga oleh Darmin masih berada dalam jangkauan
APBN.
Ya, enggak lah, itu kan dana APBN saja. Memang apa namanya, memang yang pertama kenaikannya besar.
Tapi sebenarnya absolutnya nggak besar-besar banget. Angkanya itu paling 250 miliar.
Itu bukan tidak di luar jangkauan APBN, itu masih dalam jangkauan.
Masih aman.